Kenapa ke wismaku tanpa permisi?
Apakah sudah tidak ada lagi sopan santun di istana ini?
Rai, kenapa Rai memenjarakan Syekh Guru?
Aku hanya menuntut keadilan.
Putraku lengannya patah karena Syekh Nurjati.
Ibu mana yang bisa terima anaknya dianiaya seperti itu?
Lukamu harus disembuhkan.
Aku benar-benar penasaran.
Siapakah pemuda ini sebenarnya?
Dia tidak memiliki tenaga dalam.
Namun aura hitamnya begitu.
Ruhe.
Dan dia memiliki budi.
Dan kasih sayang kepada orang lain.
Bagaimana dengan lukamu Kisanak?
terima kasih kisana
Tanpa bantuan Kisanak.
Mungkin aku sudah mati.
Kalau boleh tahu.
Aku hanyalah seorang pengembara.
Namaku Pamanah Rasa.
Nama yang indah, Kisanak.
Kisanak sedang menuju Pajajaran.
Apa yang sedang dicari di sana, Kisanak?
Aku ingin mengabdikan diri kepada.
Aku tidak melihat kejahatan dalam tutur katanya.
Aku pun tidak melihat kebohongan.
Dalam sorot matanya.
Namun aura hitam itu.
Dari mana asalnya?
Perjalanan masih sangat jauh.
Dan di dalam perjalanan.
Pasti kau akan bertemu dengan orang-orang jahat.
Sedangkan aku melihat.
Ilmu kanuragan.
Belum begitu mumpuni.
Itu akan sangat berbahaya Kisanak.
Untuk sedikit menyalurkan tenaga dalamku kepadamu.
Mudah mudahan bisa berguna.
Terima kasih, Pemanah Rasa.
Semoga dengan budi ini.
Bisa menghilangkan aura hitam.
Balapati mengucapkan beribu-ribu terima kasih.
Kalau begitu, aku harus melanjutkan perjalanan.
Sekali lagi Kisanak.
Assalamualaikum, Syekh Guru.
Syekh Guru, aku benar-benar sangat khawatir.
Apa yang harus aku lakukan, Syekh?
Pasti akan terjadi pertengkaran.
Antara Ibunda Ratu Subang Larang dan Ibunda Ratu Kentring Manik.
Sebaiknya Nimas menemui Gusti Prabu sekarang.
Baiklah, Syekh Guru.
Jagat Dewa Batara.
Kenapa mendung yang menaungi Pajajaran itu?
Tampak semakin gelap.
Apakah yang sebenarnya menimpa Pajajaran?
Apakah ada sesuatu?
Yang menimpa putra-putraku.
Rai Prabu Siliwangi akan keluar dari semedi.
Dan aku yakin.
Nimas Rara Santang pasti akan melaporkan semuanya, Rai.
Aku harus mencegah semuanya, Rai.
Agar Nimas Rara Santang tidak bertemu dengan Rai Prabu Siliwangi.
Kenapa racun itu tidak bekerja seperti yang aku harapkan?
Ke wismaku tanpa permisi?
manas selena bersama rai
Istana ini.
Kenapa Rai memenjarakan Syekh Guru?
Aku hanya menuntut keadilan. Putraku lengannya patah karena Syekh Nurjati.
Ibu mana yang bisa terima anaknya dianiaya seperti itu?
Yunda Subanglarang tidak pernah mengerti perasaanku.
Selama ini, Yunda dan putra-putri Yunda yang hanya diperhatikan oleh Kanda Prabu.
Itu tidak benar. Kalau memang harus ada yang cemburu, itu adalah aku.
Istri pertama Kakanda Prabu. Sedangkan Rai sekarang sudah menjadi permaisuri.
Oh, jadi itu masalahnya. Yunda tidak terima dengan kedudukanku.
Yunda ingin menjadi permaisuri. Sekarang Yunda pergi dari sini. Pergi.
Rai, Rai jangan, Rai lepas.
Ya Allah, Rai. Ya Allah, Rai. Kepalaku sakit.
Rai, tunggu sebentar.
Ya Allah, Rai. Rai, Rai, kamu kenapa?
Rai bangun, Rai. Ibunda.
Putriku, Ibunda, Ibunda bangun, Ibunda.
rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai rai